Menggelar Jember Army Festival peringatan HUT ke-73 TNI di Kabupaten Jember.
Tampak berbeda, masyarakat mendapatkan pengetahuan gratis dan juga menyaksikan langsung pameran alutsista di alun-alun Jember selama 3 hari.
Tak biasanya, suara genderang dan iringan prajurit berjajar di alun-alun Jember, Jawa Timur.
Peperangan pun tumpah di hadapan pejabat Pemkab dan jajaran pejabat TNI di Jember.
Kekacauan yang terjadi di alun-alun Jember Jumat pagi bukan serangan penjajah yang sebenarnya.
Ini adalah pertunjukan yang merupakan rangkaian dari peringatan Hari Ulang Tahun Tentara Nasional Indonesia ke-73 yang dirayakan oleh pemerintah Kabupaten Jember.
Sebelumnya, dipimpin langsung oleh Bupati Jember Faida, upacara peringatan HUT TNI berlangsung hikmat.
Melalui upacara yang dihadiri oleh seluruh jajaran pejabat dan prajurit TNI di Jember, Bupati Faida membacakan amanat Panglima TNI Hadi Tjahjanto.
Kabupaten Jember kian mempererat sinergi dengan TNI dan Polri untuk bersatu membangun Jember dan menciptakan jiwa nasionalisme bagi generasi muda.
Melalui wisata edukasi yang dikemas dalam bentuk Jember Army Festival.
Saya ingin bahwa kegiatan-kegiatan TNI tidak dipersepsikan sebagai satu kegiatan yang tertutup dan eksklusif.
TNI juga bisa membuat satu kegiatan yang menjadi destinasi wisata edukasi di Kabupaten Jember.
Dan kita akan selenggarakan Jember Army Festival ini sebagai satu festival tahunan bekerjasama dengan TNI untuk melayani masyarakat sebagai wisata edukasi.
di sisi lain tni kian menghadapi tantangan besar terhadap kegiatan kegiatan tni
Besar peperangan non-konvensional yang menuntut TNI untuk bersinergi dengan berbagai pihak.
Tantangan TNI ke depan sesuai dengan amanat tentu tidak secara perang konvensional yang seperti tahun-tahun sebelumnya.
Lebih kepada bagaimana menyikapi, memelihara, meningkatkan keimanan ketakwaan kita.
Dan untuk pengabdian kepada bangsa dan negara bersama-sama dengan rakyat, tentunya itu yang paling utama.
Rangkaian pameran alutsista pada Jember Army Festival.
kian mendekatkan tni dengan berbagai pihak
Rakyat. Prajurit yang bertugas dilatih berinteraksi luas dengan masyarakat Jember dan sekitarnya.
Eka Rima, Jember.